Pemerintah terus mengantisipasi penyebaran varian Omikron dengan menyiapkan tempat karantina bagi para pekerja migran yang kembali dari luar negeri.
Untuk mengetahui informasi terkini, sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Asrama Haji Surabaya, Jawa Timur.
Selamat sore Wida, bagaimana kesiapan asrama haji yang dipilih sebagai lokasi karantina untuk para pekerja migran dari luar negeri? Ya, Rifana, jadi sebenarnya tidak hanya para pekerja migran saja yang akan dikarantina di kawasan ini, Asrama Haji Sukolilo, Surabaya, tempat saya berada saat ini atau biasa dikenal dengan AHES, namun juga para pelaku perjalanan luar negeri yang memang berhak mendapatkan fasilitas.
asrama haji surabaya jawa timur
Internasional, baik dan dari dan ke luar negeri dari Bandara Internasional Juanda ini rencananya akan dibuka kembali pada tanggal 1 Januari esok. Jadi ini memang Asrama Haji Sukolilo Surabaya memang sudah bersiap pekerja migran Indonesia dan juga PPL perjalanan luar negeri yang memang berhak mendapatkan fasilitas karantina di Asrama Haji Sukolilo ini. Sebenarnya untuk kesiapannya ini direncanakan untuk tanggal 2 atau 3 Januari, namun pengelola Asrama Haji Sukolilo Surabaya atau biasa disebut AHES ini sudah siap, bahkan kalaupun dimajukan pada akhir Desember ini pun sudah siap menerima. Pasalnya apa, Rifana? Sebenarnya lebih dari 1,5 tahun yang lalu atau sejak tanggal 15 Mei 2020, AHES ini sudah berpengalaman untuk menjadi tidak hanya kawasan karantina, namun juga kawasan isolasi.
asrama haji surabaya jawa timur
asrama haji surabaya jawa timur
Seperti yang disampaikan oleh Menteri Kesehatan, kemudian Menteri Perhubungan, bahwa sebenarnya saat ini yang pekerja migran Indonesia yang diturun di Soekarno-Hatta, kemudian.

asrama haji surabaya jawa timur
asrama haji surabaya jawa timur
asrama haji surabaya jawa timur
asrama haji surabaya jawa timur
Ya, saya berharap tahanlah diri, jangan nengok dulu di asrama haji, karena mereka harus tertib menjalankan karantina ini supaya semuanya berjalan dengan lancar pada tanggal hari ke-9 kalau mereka.
Di swab PCR ulang kedua, kemudian hasilnya negatif, insya Allah dipulangkan, pasti pulang. Informasi yang kami dapatkan di Jakarta itu pekerja

Kami, saya berharap kepada rekan-rekan yang diberi tugas untuk pembersihan kamar, kemudian melayani PMI, saya pikir tetap jaga protokol kesehatan. Kalau bisa jaga jarak, jangan sampai terlalu berdekatan dengan mereka, karena dikhawatirkan mereka ada salah satu, mudah-mudahan tidak ada, salah satu dari mereka ada yang terpapar varian baru Omikron itu. Makanya kami selalu menghimbau kepada anggota saya untuk selalu mentaati protokol kesehatan, tentunya dengan memakai masker dan jaga jarak dengan mereka.
asrama haji surabaya jawa timur
asrama haji surabaya jawa timur
asrama haji surabaya jawa timur
Yang masuk juga berbeda, maka tidak ada masalah menurut saya. Hanya karena berdekatan dengan kegiatan COVID, barangkali kita lebih ketat untuk menjaga protokol kesehatan. Pagi, ketika awal-awal Asrama Haji Sukolilo Surabaya ini dialihfungsikan menjadi kawasan isolasi, ini sempat ada penolakan dari warga sekitar. Nah, kalau saat ini bagaimana perkembangannya Pak? Terlebih ada varian baru Omikron. Kalau penolakan tidak, hanya kekhawatiran.

Kami sebagai kawasan karantina pekerja migran Indonesia dan juga pelaku perjalanan luar negeri yang informasinya ini kemungkinan besar akan dibuka di Bandara Internasional Juanda per 1 Januari 2022 nanti. Dan rencananya pada tanggal 31 Desember esok atau akhir tahun akan ada simulasi.
Atau gladi bersih dari penerimaan PMI dan juga para pelaku perjalanan luar negeri yang berhak menerima fasilitas karantina oleh negara ini di Asrama Haji Sukolilo ini. Kembali ke studio, Rifan. Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Wida Subianto atas laporan lengkap Anda.